Aku di PHK, Sus.
Semua fasilitas kantor ditarik.
Termasuk mobil.
Mas di PHK.
Terus kita nggak punya mobil?
Mas mau kerja apa?
Gimana sama kehidupan kita, Mas?
Untuk sementara aku kerja narik ojek ya.
Masa suami ketua RT?
Ada apa ini?
Gak ada apa-apa, Mas.
Ya, tapi kenapa warga gedor-gedor pintu kita?
Jangan banyak tanya, Mas.
Pokoknya pintu jangan sampai dibuka.
Ada apa ini?
Siska nipu uang kami, Pak.
Dia pakai uang iuran PKK dan koperasi.
Untuk kepentingannya sendiri.
Aku gak mau masuk penjara.
Mudah-mudahan cincin ini bisa melindungiku.
Siska!
Siska! Siska!
Bilang begitu? Mungkin selama hidupnya Bu Siska.
Suka bermuka dua. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Siska.
Bu Siska udah sadar belum?
Tapi dia tidak ingat apa-apa.
Kata dokter, istri saya mengalami amnesia sementara karena kepala.
Terbentur pada saat terjatuh.
Butuh waktu yang cukup lama untuk mengembalikan ingatannya.
Terus gimana dong uang kita?
Ibu-ibu, bapak tenang ya.
Saya janji saya akan mencicil uang yang telah terpakai oleh istri saya.
Tolong jangan dilaporkan ke polisi.
Percuma kalau sudah amnesia, Pak.
Gak usah dilaporin ke polisi.
Kami terima aja penawaran dari Pak Firman.
Pak Firman, kembalikan aja uangnya ke kita.
Dicicil juga nggak apa-apa.
Yang penting uangnya kembali ke kita.
Terima kasih, Bu.
terima kasih pak
Kalau begitu kita permisi dulu ya, Pak, ya.
Buat ngembalin uang warga yang dipakai Siska.
Aku akan ajak Siska dan Amanda pindah ke kampung menempati rumah warisan orang tuaku.
Ingat sih sama Amanda.
Anak mama sendiri.
Jangan lupa sama Amanda dong, Ma.
Amanda sedih kalau Mama lupa sama Amanda.
Maafkan ibu, Amanda.
Ibu harus pura-pura amnesia.
Supaya warga nggak ngubur-ngubur ibu lagi.
Bener juga kata Mbah Dukun yang beri cincin ini.
Aku gak bakalan mati walaupun sudah luka parah.
Ibu-ibu, besok pas arisan jangan lupa ya.
Kita bikin sumbangan untuk anak yatim yang dikelola sama Bu Lurah.
Tadi saya di kelurahan itu disindir, Bu.
Katanya sumbangan kita itu paling kecil.
Padahal ya Bu ya, setiap sumbangan saya udah tambahin 300 ribu.
Pak Ujang ketabrak.
Itu Pak Ujang itu.
Kita minta pertanggungjawaban aja sama yang nabrak.
Yang nabrak meninggal.
Sepertinya dia mabok.
Saya minta tolong, ini jenazahnya.
Kita langsung aja bawa ke rumahnya Pak Ujang.
Suami saya kenapa, Bu?
Pak Ujang ditabrak motor orang mabuk, Bu.
Pak Ujang meninggal dunia.
pak bagus pak
Pak!
Bapak bangun, Pak.
Yang kemarin belum lunas, Bapak udah pergi. Jangan tinggalin.
Bujang, bujang, bujang. Bujang yang sabar ya.
Gimana kalau jenazahnya kita masukkan dulu ke dalam?
Ayo, Bu. Ya. Kasihan ya sama Bujang.
Kayaknya kita perlu patungan.
Buat biaya penguburan Pak Ujang sama mengganti gerobaknya yang rusak.
Gini aja, biaya penguburan jenazahnya Pak Ujang.
Biar saya yang ganti, ya.
Pakai uang saya pribadi.
Wah, beruntung sekali ya kita punya Bu RT seperti Bu Siska.
Yang baik dan selalu peduli sama warganya.
Mari Bu, kita masuk ke dalam ya.
Loh, Mas, kok udah pulang? Aku di PHK.
Kasus.
Kantor aku dinyatakan pailit.
Semua fasilitas kantor ditarik.
Masuk mobil. Mas di PHK?
Kita nggak punya mobil.
Mas mau kerja apa?
Gimana sama kehidupan kita, Mas?
Untuk sementara aku kerja.
Narik ojek ya.
Masa suami ketua RT?
Seorang tukang ojek.
Narik ojek adalah pekerjaan yang halal.
Ngapain harus malu?
Lagian gak ada hubungannya jabatan kamu dan pekerjaan aku.
Ya jelas ada lah.
Selama ini warga milih.
Aku jadi ketua RT karena mereka menganggap kita ini keluarga yang hebat.

Kita punya rumah mewah, bagus.
Uang yang banyak, punya mobil.
Kamu kerja kantoran.
Terus sekarang apa?
Kamu mau jadi tukang ojek?
Aduh, Mas, mau taruh di mana muka aku?
Warga gak akan menghormatin aku lagi.
Rumah ini juga rumah warisan orang tua aku.
Rumah kita yang di Jakarta.
Sudah dijual buat ganti rugi uang warga yang kamu pakai.
Dan mobil, itu mobil kantor, bukan mobil kita.
Kalau Allah berkehendak.
Harta dan jabatan bisa hilang dalam sekejap.
Jadi kamu gak usah risau dengan jabatan kamu ya.
Harusnya kamu tuh bersyukur.
Ingatan kamu sekarang sudah kembali.
Kalau tahu kayak gitu, mendingan aku amnesia terus.
Amanda! Kenapa baju
Tadi kepala Amanda pusing banget, Mah.
Terus Amanda jatuh di jalan.
Banyak alasan kamu.
Bilang aja tadi kamu main lari-larian sama teman kamu.
Terus kamu jatuh kan?
Malah diem aja di sini.
Udah sana masuk kamar.
Bisa gak sih kamu gak usah keras-keras?
Seperti itu anak kita. Dia kan masih kecil.